Siti Raisa Miranda atau yang kerap disapa Echa yang merupakan gadis asal Banjarmasin, Kalimantan Selatan ini sudah sepekan lebih kembali tertidur.
Sebelumnya, pada 2017 silam, ia juga sempat tertidur selama 13 hari.
Menurut ayah Eca Mulyadi, selama tidur panjang, Eca bisa makan dan minum serta buang air kecil sambil tertidur.
Echa pun pernah dirawat psikiater dan sempat normal selama 1 tahun.
Namun, kembali lagi tertidur pada Desember tahun lalu, kemudian tidur lagi pada Februari 2021, dan terakhir saat ini.
Baru-baru ini kami bawa ke rumah sakit, cuma karena di rumah sakit dinyatakan sehat dan normal, ya pengobatan tindak lanjutnya juga tidak ada, obatnya untuk dia.
Supaya sembuh dari bangunnya juga tidak ada. Ya, kami minta sama dokter untuk dibawa pulang aja, dirawat di rumah.
Karena aktivitas sehari-harinya hanya makan, minum, dan pipis.
Tak hanya Echa, hal yang sama juga pernah terjadi pada bayi laki-laki bernama Shaka.
Diberitakan cnnindonesia.com, tahun lalu, Saka dikabarkan sudah tidur.
Hingga setahun lamanya.
Dikutip dari penyedia layanan kesehatan asal Amerika Healthline, beberapa orang kerap tertidur tanpa alasan bahkan dalam waktu yang lama.
Kondisi ini dikenal dengan istilah Kleine-Levin Syndrome atau KLS, atau biasa juga disebut Sleeping Beauty Syndrome.
Kondisi ini pun dapat terjadi pada siapa pun.
Selama rasa kantuk yang terus-menerus ini.
Sleeping Beauty Syndrome dapat memicu gejala lain.
Di antaranya halusinasi, disorientasi, mudah marah, perilaku kekanak-kanakan, hingga nafsu makan meningkat.
Hingga saat ini, belum diketahui penyebab pasti Sleeping Beauty Syndrome ini.
Namun, terdapat sejumlah faktor yang dapat membuat seseorang beresiko mengalaminya.
Mulai dari cedera di hipotalamus atau bagian otak yang mengatur tidur, infeksi, hingga gangguan autoimun.
Beberapa kasus juga menunjukkan.
Tim Liputan CNN Indonesia.